Tapi aku mohon, kamu pertimbangkan lagi.
Karena aku mau masa depan anak aku yang terbaik.
Hanya buat masa depannya.
Silahkan kau pergi.
Suara bayi.
Iya, suara bayi.
Laki apa perempuan ya?
Itu tadi yang lahir keponakan saya.
Jadi saya boleh masuk dong, Sus?
Tunggu dulu aja ya, Dek.
Karena sekarang ibu dan bayinya sedang dibersihkan.
Iya deh, Sus.
Makasih ya, Sus.
selamat tinggal nga
Cantik.
Ya, anakku.
Jangan lupa minum obat dan vitaminnya.
Semoga cepat mendapatkan anugerah.
Saya ingatkan. Sama-sama.
Nanti keburu hujan.
Apa kata dokter?
Sama lagi jawabannya.
Tadi dokternya udah ganti obatnya.
Terus tadi disuntik nih.
Bentar lagi istriku ini akan hamil, ya kan?
Mah, kita capek banget pengen istirahat.
Jadi kalau ada yang telepon bilang kita nggak ada ya.
Aku nggak tahu kenapa.
Bayi itu, aku ngerasa.
Itu anakku.
Tak.
Iya, Om. Mau nggak beli?
Ketahuan di mana?
Hidayah yang membuka mata hati kita.
Capek juga ya main-main sama anak kecil.
Kalah kamu sama anak kecil.
Loh, Doni, Eva mana?
Bukannya tadi dia lari ke arah sana.
Kamu belum pernah ketemu sama kamu ya?
Kamu mau gak ketemu papa kamu?
Pasti juga papa kamu pengen banget ketemu sama kamu.
Ya Allah, Eva ke mana ya Allah?
Ya Allah, lindungi Reva ya Allah.
Aku gak mau kehilangan anakku.
Om. Pulang cari mama, cari mama. Ya. Besok kita main lagi. Ya, Om. Tos dulu. Iya. Salam buat mama ya.
Dari mana sih sayang, Mama khawatir. Eva habis ngumpet, Ma.
Mama takut, Mama.
Khawatir. Udah, kita pulang ya. Jangan bandel lagi sayang ya. Yuk, sayang, yuk. Ayo. Kamu itu kenapa
Dan istri kamu belum pulang sampai jam segini. Pasti dia itu nongkrong di
Kalau pergaulannya kayak.
Dia pikir dia tinggal di mana?
Ini rumah siapa?
Ini rumah kita kan?
Seenak-enaknya aja dia banting pintu kayak begitu.
Mendingan kamu cari perempuan yang bisa hamil.
Dan bisa memberikan Mama cucu.
Ma, ma.
bisa di rumah ya
bisa di rumah
Eh.
Ya.
bisa di rumah
bisa di rumah
bisa di rumah
Mama.
Kamu gak tahan sama aku karena aku belum bisa hamil.
Aku juga gak tahan sama mama kamu.
Mending aku pergi dari sini.
Ya sudah, gini.
Udah, nggak usah emosi, ya kan?
Malam, kamu capek, mama capek.
Udah, lupain aja ya.
Tapi aku tetap mau pergi dari sini.
Aku gak tahan tinggal serumah sama kamu.
Kita cerai aja.
Lihat tuh kelakuannya.
Ternyata orang yang pendidikan tinggi.
Punya penghasilan banyak.
Belum tentu punya kelakuan yang baik dan menghormati orang tua.
Mulai sekarang kayaknya kamu harus berpikir.
Untuk cari istri lagi deh.
Kan dari dulu itu yang Mama pinginin.
Gak usah, Ma.
Mama udah punya cucu tau.
Maksud kamu apa sih, Van?
Ya ampun, Ivan.
Ivan ini siapa?
Kok mirip banget sama kamu waktu kamu masih kecil dulu sih, Van?
Aku cuma mau ngasih tahu kalau aku hamil.
Ternyata benar apa yang dikatakan dulu.
Demi untuk lebih meyakinkan.
Ivan mau ketemu Ririn dan minta tes DNA.
Mama sudah punya cucu.
Kita punya anak.
Cucu.
Masuk ke dalam, Bu.
Riri gak akan ngebiarin siapa pun.
Gue Eva dari Riri.
Kalau dia memang darah aku, darah daging aku.
Aku siap kok bertanggung jawab.
Ivan, dia itu bukan anak kamu.
Dan aku juga masih bisa ngebiayain Eva sendiri dengan jerih payah dan keringat aku.
Jadi kamu nggak perlu repot-repot untuk membiayain Eva.
Sekarang silakan kau pergi dari sini.
Kamu pertimbangkan lagi.
Aku mau masa depan anak aku yang terbaik.
Hanya buat masa depan.
Silakan kau pergi.
Salam buat mama kamu juga.
Tapi Eva juga perlu papa, Rin.
Kamu jangan egois.
Kalau kamu nggak ngebiarin Eva kenal dengan papanya.
Itu berarti kamu lebih mementingkan diri kamu sendiri.
Dan kamu lebih mementingkan dendam kamu sendiri.
Daripada kebahagiaan Eva.
Eva mau ketemu sama papa.
Sama kayak teman.
Iya, sama-sama.
Kita pamit pulang dulu ya. Halo?
Ya, dok, ya, Ivan, gimana dok hasilnya? Eva bener positif?
Anak Ivan? Bener, dok? Terima kasih banyak, dok. Ya.
Dok, tolong, tolong. Besok aku besok mau ke sana, tolong di copy ya.
Aku butuh banget. Ya, makasih banyak, dok. Thank you, dok.
Mama punya cucu. Mama punya cucu, Ivan.
Sekarang juga kamu harus ambil Eva dari tangan dirimu.
Ambil dia demi Mama. Maaf, Ma, nggak bisa begitu.
Ivan udah janji sama Ririn kalau Ivan tidak akan pernah mengambil Eva.
Tapi karena Eva betul anak Ivan.
Ivan akan bertanggung jawab.